Kepanikan sejumlah pengendara motor terjadi saat seekor kuda delman berlari melawan arah menuju kerumunan pengendara.
Dan masyarakat yang tengah berburu takjil berbuka puasa di Jalan Graha Raya, Pinang, Kota Tangerang pada Minggu sore.
Sejumlah pengendara motor berusaha menyelamatkan diri dengan meninggalkan kendaraannya.
Namun, tiga buah sepeda motor tidak bisa mengelak hingga mengalami kerusakan akibat diseruduk kuda.
Sais atau pengendali delman dengan dibantu warga akhirnya berhasil menjinakkan kuda dengan cara diikat di salah satu pohon.
Menurut Sais Delman, kuda yang dikendarainya tiba-tiba mengamuk setelah jalan dua kali putaran. Ngajak tahu, biasanya nggak pernah.
Di Magetan, Jawa Timur, seekor kuda jantan bernama Romeo berlari menuju sebuah warung di lokasi wisata Mojosemi Forest Park di Desa Mojosemi.
Sesampainya di warung, kuda jenis sandal berusia 5 tahun ini langsung meminta gorengan kepada pemilik warung dan memakannya dengan lahap.
Kelakuan kuda unik ini mengundang perhatian para pengunjung wisata Mojosemi Park dan sempat viral di media sosial. Tim Liputan.